Sakit.
Sakit? Iya.
Kemarin nggak ada makan pedas kan?
Iya, gue nggak tahu ini pokoknya sakit banget, gue nggak kuat.
Ayo, sana. Yaudah.
Lo ambil masker lo sekarang, kita ke rumah sakit ya.
kita cek apa yang dilakukan ya
Maaf, Ren. Seharusnya saya nggak meragukan kamu.
Karena berkali-kali kamu membantu saya dan menyelamatkan saya.
Dan saya sangat berharap.
Saya tidak salah menilai kamu, Ren.
saya sangat berharap

saya sudah berhenti mencari warna yang sama

Putih-putih, hitam-hitam.
Packingnya besok aja lah.
Kan besok kan berangkatnya siang habis arena sekolah.
Harus sekarang, Mas, nanti besok buru-buru.
Andin istirahat.
andi ini si rahat
Besok mau acara capek pasti istirahat sekarang ya.
Aku mau samain warnanya.
yaudah sini saya aja yang packing saya juga bisa kok
Gak usah, aku aja.
Jangan kamu, kalau kamu pasti berantakan.
Terus gak matching nanti warnanya.
Enggak, aku aja biar warnanya sama.
Nanti sama baju aku sama baju kamu.
Iya, kenapa harus samaan terus sih?
Kenapa harus matching sih?
Ya, Rena juga udah aku itu.
Aku udah suruh Mirna cari baju warna yang sama juga.
Kamu gak ada kemeja warna pink?
Aku ada dress warna pink.
Kena. Rena.
Jagung gede-gede dong, saya mau basah nanti.
Pelan-pelan ya, nanti kepleset.
Gue jagain kok, Mas. Mau berenang?
ci perm masih hasil
ci perm masih hasil
ci perm masih hasil
ci perm masih hasil
ci perm masih hasil
ci perm masih hasil
ci perm masih hasil
ci perm masih hasil
ci perm masih hasil
ci perm masih hasil
ci perm masih hasil
ci perm masih hasil
ci perm masih hasil
ci perm masih hasil
ci perm masih hasil
ci perm masih hasil
ci perm masih hasil
ci perm masih hasil
ci perm masih hasil
ci perm masih hasil
ci perm masih hasil
ci perm masih hasil
ci perm masih hasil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
Kamu mimpi buruk ya?
Mimpiin aku lagi diculik.
Biar gak ada mimpi buruk lagi.
Tersangka Iqbal Kusuma Hadi.
Yang kabur dan belum tertangkap.
Dan masih menjadi buron.
Baru saja melakukan tindakan penculikan.
Tapi berhasil digagalkan oleh pihak kepolisian.
Komplotan Iqbal berhasil ditangkap.
Tetapi Iqbal berhasil melarikan diri.
Dan polisi masih terus mencari keberadaan tersangka.
Ini orang yang dulu neror keluarga Alfahri kan?
Jadi dia kabur.
Pasti Elsa.
Sakit banget, gak kuat. Sakit? Iya.
Kemarin nggak ada makan pedas kan?
Iya, gue nggak tahu ini pokoknya sakit banget.
Lo ambil masker lo sekarang.
Kita ke rumah sakit ya.
kita cek apa yang lu lakuin ya
Duduk, duduk, duduk.
Tenang dulu, Sa. Tenang.
Siapa sih itu cewek berisik banget.
Nggak kuat, perutnya sakit banget.
Parkirnya di mana?
gue parkirnya di depan mobil nggak bisa masuk sini
Aduh, jauh banget lagi, gimana ini?
Gak kuat, sakit. Biar gue gendong ya. Biar gue gendong sini. Ayo cepat. Pelan-pelan, pelan-pelan.
Ke rumah sakit sekarang ya. Sakit.
Kalau udah pergi. Jadi nggak.
Pa, aku senang banget diantar sekolah sama papa.
Gue kepikiran terus mimpi semalam.
Papa nggak denger ya kalau aku ngomong.